Ini juga tidak kalah luar biasanya. Sebanyak 21 pasangan Senin pagi menggelar akad nikah bersama di Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Iya, yang unik akad nikah ini tidak dilakukan di kantor urusan agama atau di gedung resepsi seperti biasanya, tapi di dalam pesawat.
Untung bukan di dalam roket ya.
Pasangan pengantin mengikuti akad nikah di pesawat. Mereka difasilitasi Forum Ta'aruf Indonesia.
Dan Sekolah Tinggi Teknologi Kedirgantaraan Yogyakarta.
Pasang pengantin menikah di dalam pesawat Cessna, sedang 18 pasang pengantin menikah di dalam pesawat Boeing 737 seri 200.
Layaknya menumpang pesawat terbang, satu persatu pasangan dipanggil untuk check in, kemudian boarding.
Ya, meski pesawat tidak terbang, namun awak kabin meyakinkan para pengantin yang menjadi penumpang bahwa pesawat akan terbang menuju bandara.
yang nampaknya di jogja
Sakinah, mawadah dan warohmah.
Mudah-mudahan bandara tersebut tidak kenal delay dan telat ya.